Tadi nunggunya berapa lama? Sekitar 3 jam. Oh ya. Tradisi Syawalan dengan sebar ketupat, pesta ketupat.
Saya Bupati Klaten banyak salah orang.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.